Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan mantan kuasa hukum Setya Novanto, Fredrich Yunadi, sebagai tersangka.
Fredrich diduga menghalang-halangi penyidikan kasus megakorupsi proyek pengadaan KTP elektronik yang menjerat Setya Novanto.
Dilansir dari laman cnnindonesia.com, Fredrich Yunadi ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena dianggap menghalang-halangi proses hukum.
Saat masih menjabat sebagai kuasa hukum Setia Novanto di kasus KTP elektronik.
KPK telah mencegah Fredrich bepergian ke luar negeri untuk 6 bulan ke depan sejak 8 Desember 2017.
Fredrich mengaku belum mengetahui penetapan dirinya sebagai tersangka oleh KPK.